Nih, sekarang juga kamu pergi dari sini.
Kamu udah gak boleh tinggal lagi di sini.
Terus Tufa mau tinggal di mana, Bu?
Bukan urusan saya.
Kamu tahu, kamu itu bukan anak kandung saya.
Kamu itu anak pungut, ditemuin di dalam beduk.
Ayah kamu itu cuma ngehibur.
Sebenarnya kamu itu anak yang ditemuin dalam beduk.
Eh, kamu tuh denger gak sih dipanggil?
Aku baru masuk.
Baru mau masuk.
Kamu tuh ngapain sih masih megangin foto itu?
Bapak kamu tuh udah mati.
Dia gak bakal balik lagi ke sini.
Mulai sekarang gak ada yang bela sama manjain kamu lagi.
Dan mulai sekarang kamu kerja.
Lapar, aku belum buka.
Eh, siapa suruh duduk di sini?
Sana, sana, sana, makan dapur.
Uang santunan ngelayat udah mau habis.
Kayaknya aku harus mulai cari uang.
Mulai sekarang kamu ngamen di pinggir jalan situ.
Nunggu apa lagi?
Nunggu duit turun dari langit.
Aduh, bulan puasa gini banyak banget godaan.
Ya ampun, kamu gak berubah, Lis.
Masih cantik kayak dulu.
Dulu.
Udah punya anak berapa?
Belum, Her.
udah punya lak berapa
Bukannya waktu itu kamu sudah menikah?
Iya, tapi suamiku baru meninggal.

oh gitu ya
Gitu ya.
Kamu sendiri udah nikah belum?
Kok belum sih?
keliatannya di jakarta udah sukses nih
Kelihatannya di Jakarta udah sukses nih.
ya gitu deh
Ya.
Gitu deh.
Masih belum ada yang sreg.

Pastilah kalau udah kayak begini milih-milih.
Milihnya yang muda kan?
Ya kalau ada janda secantik kamu, aku juga mau.
Oh iya, kamu beneran belum punya anak?
Ya udah kalau gitu nanti aku main-main ke rumah kamu ya.
Kalau Hero tahu aku punya anak, dia bisa ilfil dan gak jadi ngedeketin aku.
Tapi aku kan memang tidak punya anak.
Nih, sekarang juga kamu pergi dari sini.
Kamu udah gak boleh tinggal lagi di sini.
Terus Tufa mau tinggal di mana, Bu?
Bukan urusan saya.
Kamu tahu, kamu itu bukan anak kandung saya.
Kamu itu anak pungut, ditemuin di dalam beduk.
Tapi kata ayah,
Ayah kamu itu cuma ngehibur.
Sebenarnya kamu itu anak yang ditemuin dalam beduk.
Kamu itu anak beduk.
Balik ke beduk musola. Tidur di sana. Jangan, Bu. Jangan usir Tufa. Udah, pergi, pergi. Sebenarnya kamu itu anak yang ditemuin dalam beduk. Kamu itu anak beduk.
Tidur di sana. Iya. Oh iya, Pak Ustadz, bagaimana?
Insya Allah, sebagaimana biasanya. Itu kan.
Kamu ada di sini? Kamu kenapa, Tufa? Tufa.
Tidur di sini? Kamu habis dimarahin.
Ibu kamu ya? Ya sudah. Nanti pada sholat subuh, Bapak antar pulang ke rumah ya. Jangan Pak Ustadz, aku ke sini sendiri kok. Aku kangen.
Ke musola sama ayahnya. Tufa, tapi bener kan? Kamu nggak ada apa-apa dengan
Ibu kamu. Eh, Tufa. Tufa, kamu tidak pulang. Nanti aja, Pak Ustadz. Aku masih mau di sini.
Ya sudah, Ustadz duluan ya. Kamu hati-hati di sini. Iya, Pak Ustadz. Itu si Tupa, Pak Ustadz. Mungkin si Tupa habis dimarahin sama ibunya.
Almarhum Pak Fikri. Saya kan tinggalnya nggak jauh dari.
Ustadz. Saya akan coba tanyakan hal ini sama ibunya. Iya, Pak Ustadz. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Emang dia bilang apa, Pak Ustadz? Dia sih nggak bilang apa-apa, Bu. Cuma katanya dia kangen sama bapaknya. Oh, sebenarnya sih.
Saya udah tahu kalau semalam dia tidur di musola.